PPKM level 3 saat Natal Tahun Baru batal diterapkan pemerintah pusat.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan merevisi aturan kegiatan masyarakat pada masa libur Natal Tahun Baru 2000.
Rencananya aturan yang direvisi akan mengikuti perubahan keputusan pemerintah pusat.
Sebelumnya, Anies Baswedan telah menaikkan keputusan Gubernur nomor 1430 tahun 2021 pada 2 Desember lalu.
Keputusan gubernur yang sejatinya mengatur pergerakan masyarakat pada 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022 itu dianulir.
Saat ini Pemprov DKI masih menunggu instruksi Kemendagri untuk merevisi peraturan libur Natal dan Tahun Baru.
Pemerintah mengambil kebijakan untuk tidak menerapkan PPKM level 3.
Maka kita pun akan melakukan.
Perubahan atas peraturan gubernur dan perubahannya nanti merujuk kepada instruksi dari Mendagri.
Jadi begitu keluar instruksi Mendagri, maka kita akan melakukan pembuatan pergub baru yang merujuk pada instruksi yang baru.